Kita kayak orang pacaran aja. Aida, aku betul-betul mencintai kamu. Bu Nena.

Karena sudah membiarkan Aida pergi. Harusnya saat itu saya tahan.
Supaya Aida jangan pergi dari sini, Bu. Dokter Panji, terima kasih ya. Dokter udah ngizinin saya untuk tinggal di rumah ini. Kalau gitu saya
Bu Nena, kalau ibu belum dapat tempat untuk tinggal, ibu bisa kembali ke sini, Bu.
Karena ini kan rumah papa.
Ibu anggap saja rumah Ibu sendiri juga nggak apa-apa.
Satu lagi, Bu, kalau nanti Ibu sudah bertemu dengan Aida, tolong kasih kabar ke saya secepatnya.
Karena saya ingin sekali bertemu dengan.

Baik.
Ibu pamitan sama dokter Panji.
Kelihatannya dia sedih banget.
Ibu bisa ngelihat dari pancaran matanya.
Aida, apa kamu nggak bisa kasih dokter Panji kesempatan kedua?
Mungkin ada sesuatu yang ingin disampaikan Dokter Panji ke kamu.

Aida rasa ini yang terbaik untuk kita berdua saat ini.

Tapi kita berdua hanya butuh waktu untuk nenangin.

Untuk tahu apa yang sebenarnya kita rasain.
Mana sih Aida?
Nggak biasanya dia menghilang seperti ini.
Jangan-jangan dia kena masalah lagi.
Itu anak kan udah kebiasaan selalu ketimpa masalah.
Kamu pasti sedang bingung mencari perempuan bernama Aida.
Kok kamu bisa tahu?
Aida ada dalam genggaman saya.
Jadi kalau seandainya kamu mau bertemu.
Dengan Aida.
Datang saja ke Hotel Bintang.
Jangan macem-macem sama Aida ya.
Siapa kamu sebenarnya?
Tenang saja, tenang.
Saya tidak akan melakukan apa-apa untuk Aida.
Kalau seandainya kamu menuruti semua permintaan saya.
Kamu datang ke hotel.
Tidak boleh kamu lapor ke polisi.
Tetapi kalau seandainya kamu melapor ke polisi,
Akan terjadi sesuatu hal yang buruk dalam diri Aida.
Saya akan datang ke sana.
Tapi tolong kamu jangan sentuh Aida sedikit pun.
Jangan menyakiti dia.
Aku harus menyelamatkan Aida.
Ini buat kamu.
Udah berhasil mancing Riza untuk datang ke hotel itu.
Kamu masih ada satu tugas.

Saya akan menjalankan tugas dengan sebaik-baiknya.
Kamu tenang saja.
Udara malam ini sejuk banget.
Rasanya perasaan aku jadi tenang.
Kalau ngirup udara sesejuk ini.

kamu mau hitung aida
tentang apa yang kamu lakukan
Kayak gini.
Aku.
kamu harus hidup
maaf dari trying meni
kamu ngapain sendiri di luar sini

Soalnya Tante Nena sama Oma kan udah tidur.
Tante Nena ada di sini juga.
Om Surya belum pulang dari Cina.
Jadi Tante Nena mau tinggal sama aku dulu katanya.
Ya, kamu udah makan belum?
Ya ampun, ini kan kesukaan aku, Sat.
Tangan ini, tangan Dokter Panji.
Ya udah kamu duluan aja.
Enggak, kamu aja.
Biar aku aja, Sat.
Kita kayak orang pacaran aja. Aida.